Maraknya layanan berbasis data serta tren digitalisasi menandakan kita sudah berada di era revolusi industri generasi keempat atau 4.
Dari era pemanfaatan mesin uap, bergeser ke penggunaan tenaga listrik, lalu hadirnya otomatisasi industri dan berkembangnya dunia digital berbasis internet.
Membawa perubahan tersendiri wajah perekonomian di sektor industri.
Namun perkembangan dunia bisnis dengan kehadiran teknologi generasi keempat ini menjadi tantangan sendiri bagi sumber daya manusia di tanah air.
Infrastruktur digital membutuhkan dukungan tenaga kerja yang terampil.
Gelombang revolusi industri jilid keempat itu betul-betul kecepatannya 3.000 kali lipat dari revolusi industri yang pertama.
Keterbukaan teknologi yang sulit kita cegah dan sulit kita hadapi, tetapi apa pun ini harus kita antisipasi dan kita respon.
Jadi kita tidak hanya bicara bagaimana memberikan keterampilan kepada tenaga kerja, angkatan kerja yang baru.
Tetapi juga kita kesulitan untuk memperbaiki atau memperkuat skill yang sudah dimiliki tenaga kerja yang ada.
Melihat tantangan maupun ancaman ini, pemerintah telah mengeluarkan peta jalan menghadapi industri 4.
Program Making Indonesia 4.0 diharapkan mampu merevitalisasi industri manufaktur nasional agar lebih kompetitif di tingkat global.